Eko Setiawan, security di Lenmarc Mall ini terus mengawasi setiap pengunjung agar disiplin mengenakan masker.
Bila ada yang menurunkan maskernya, security berhak memperingatkan pengunjung.
Ini adalah prosedur baru dari mal yang berada di Surabaya Barat ini.
Selain mengenakan masker, setiap pengunjung juga diwajibkan mencuci tangan dan menjalani pemeriksaan suhu ketika masuk mal.
Pembersihan fasilitas umum dengan disinfektan juga terus dilakukan.
Sementara tanda jarak aman bagi pengunjung dibuat di berbagai titik.
Setelah PSBB di Surabaya tidak dilanjutkan awal pekan ini, pengelola mal memilih pekan ini sebagai masa transisi.
Tidak semua gerai telah buka kembali.
Beberapa gerai makanan juga masih diarahkan untuk tidak makan di lokasi.
Jadi untuk sementara ini sampai dengan minggu ini kami jam operasionalnya dari jam 11 sampai dengan jam 7 malam.
Dikarenakan kan para tenan-tenan ini mereka beradaptasi terlebih dahulu dengan masa PSBB transisi yang ditetapkan oleh pemerintah.
Bergeser ke tengah kota.
Tunjungan Plaza justru sudah mulai membolehkan pengunjung makan di tempat dengan pengaturan khusus.
Di antaranya tempat duduk berjarak dan pemasangan akrilik.
Para pengunjung yang duduk berhadapan dipisahkan dengan lapisan bening ini.
Di food court semua meja kita berikan akrilik pembatas.
Tujuannya apa? Semua hanya tujuannya untuk membentuk trust.
Kepercayaan masyarakat bahwa di mall ini aman, di mall ini memang menerapkan dengan ketat protokol.

Pembersihan diri dengan sabun, bilik ultraviolet, dan pemeriksaan suhu juga diwajibkan sebelum masuk mal.
Selain pengelola mal, penyewa gerai juga menerapkan pengamanan berlapis.
Ya, beberapa restoran di mall juga ini menyarankan setiap pengunjungnya untuk melakukan scan barcode seperti ini.
Cukup mudah, tinggal men-scan saja.
Kemudian kita langsung mengisikan data.
Seperti nama, kemudian nomor handphone, dan juga suhu tubuh.
Tujuannya adalah bila mana terjadi sesuatu yang tidak diinginkan.
Pihak restoran merasa bertanggung jawab untuk lebih mempermudah proses tracingnya.
Tapi keamanan data kita bagaimana ya? Pak Steven, bagaimana keamanan datanya?
Ya, keamanan data, kami sangat memperhatikan keamanan semua customer.
Jadi kami melakukan hal ini termasuk kami udah pikirin semua data ini langsung masuk ke kantor kami.
Jadi tidak ada yang bisa dibuka oleh karyawan di dalam toko juga.
Dan di kantor itu hanya kita buka pada saat kita membutuhkan untuk traceability purpose.
Juga termasuk dari semua cara order, semua kita udah pakai QR sampai payment.
Supaya ada contactless dining yang kita bisa ciptakan supaya tamu-tamu itu lebih nyaman dan tenang.
Arus jalan pengunjung di mal-mal ini pun juga diatur untuk menghindari persimpangan antar pengunjung dalam satu jalur.